Karena aku tidak mau kamu celaka, Anggraini.
Aku akan tetap hidup.
Jika kamu mati setelah kamu menyentuhku.
Dan aku akan terus menunggu.
Sampai kamu terlahir kembali.
Kepada Raden Kian Santang. Dan aku mohon.
Benar-benar sangat merindukan keponakan tercintaku.
Kau tahu di mana dia?
Tentu saja aku tahu.
Di mana persembunyian keponakan tercintaku Raden?
Katakanlah sekarang di mana dia berada.
Tapi kamu berjanjilah.
Setelah aku menemukannya.
Aku bawa dia ke sini.
Raden Kian Santang.
Aku ucapkan terima kasih.
Memuakan. Dia tidak tahu kalau dia membawa Raden Kian Santang ke sini.
Justru itu akan membuat Raden Kian Santang hukumannya.
Makin berat. Dasar perempuan gemblung, gemblung, gemblung.
Jurus itu hanya dimiliki oleh keluarga Pajajaran.
Berarti benar. Dia adalah orang Pajajaran.
Jangan bunuh aku.
Aku tidak akan membunuh asalkan kau berjanji untuk tidak mengganggu manusia lagi.
Janganlah memakan manusia lagi, Paman.
Ingatlah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menciptakan setiap makhluk dengan makanannya masing-masing.
Ikuti apa yang dibolehkan.
Dan jauhi larangannya.
Beri kesempatan aku hidup.
Aku berjanji tidak akan mengganggu manusia lagi.
Kecuali manusia yang mulai menggangguku dan aku terpaksa untuk membela diri.
Kalau begitu, pergilah.
Aku harus mencari cara untuk menyelesaikan kemelut dengan Karangkendang melalui jalan perdamaian.
Sesungguhnya aku tidak ingin ada peperangan.
Akan ada banyak jatuh korban.
Tapi jika peperangan tidak bisa dihindarkan.
Aku tidak akan mundur setapak pun.
Kain pemberian kekasih.

aku akan ikut
Benarkah ini kamu?
Ulurkan tanganmu, Kakang.
Aku sudah menemukan yang aku cari, Kakang.
Sekarang kita buktikan.
Apa kutukan itu sudah benar-benar dicabut?
Bagaimana jika kutukan itu belum dicabut?
Dan aku mati berkeping-keping.
Aku akan menyusulmu, aku akan mati bersamamu.
Aku tidak mau Anggraini.
Aku sudah menemukan penawar kutukan itu.
Seperti apa yang ada di mimpiku.
Sekarang kita buktikan.
Apakah kutukan itu sudah benar-benar dicabut atau tidak?
Tapi jika kutukan itu belum dicabut,
Dan nanti aku mati berkeping-keping.
Kamu harus tetap hidup, Anggraini.
Karena aku tidak mau kamu celaka, Anggraini.
aku akan tetap hidup
Aku akan tetap hidup.
Dan aku akan terus menunggu.
Sampai kamu terlahir kembali.
Benar sudah dicabut. Anggraini.